Itu bulannya. Bulan apa? Ya, 3 hari lagi lah. Bulan purnama. Nah, hilang dah. Nah, itu baru. Nah, itu Sorry, sorry, sorry, sorry.
Udah senang akhirnya bisa pulang ke rumah. Iya.
Sempat kejebak katanya.